Sopir bus Pandawa Ipayudin yang alami kecelakaan maut akhirnya ditangkap.
Pria ini dijemput petugas dari salah satu pengurus bus Pandawa, kawasan Limbangan Garut.
Selain sopir, kondektur bus bernama Sahrudin juga turut menjalani pemeriksaan.
Polisi belum melakukan gelar perkara menunggu hasil pengakuan sopir.
Menurut pengakuan Ipayudin, rem kaki dan rem tangan tidak berfungsi saat menuruni tanjakan Balas Panumbangan.
Sopir akhirnya banting kemudi ke kanan jalan hingga menghantam sejumlah kendaraan dan tiga rumah warga.
Saya dari situ ya besar kemungkinan kan.
Agak panik gitu kan. Turun dari kendaraan dulu. Turun dari kendaraan, dari depan saya diangkat sama. Turunnya dari mana? Depan, pintu.
Pendek. Oh, dari kaca. Dari kaca. Terus ngapain di sana? Dari situ saya ngebersihin badan dulu karena berlumuran darah. Dari situ saya ada, alhamdulillah orang yang iba sama saya ngasih salin juga. Warga Tangerang. Alasan sopir meninggalkan TKP, Bu? Karena takut dimassa untuk sementara.
Kementerian Perhubungan memastikan bus Pandawa yang menewaskan 4 orang di Panumbangan ini bermasalah.
Selain perusahaannya belum terdaftar, Bus Pandawa juga belum memiliki izin untuk operasional.
Ini mobil ini kan mobil Bali nih, platnya DK.
Kita udah cek di Spionam kita di Kementerian Perhubungan tidak terdaftar.
Perusahaannya tidak terdaftar, apalagi kendaraannya.
Kendaraan masih atas nama perusahaan Pandawa di Bali.
Masih atas nama perusahaan di Bali.
Tapi mereka bisa beroperasi.
Kecelakaan bus pariwisata yang terjadi di Ciamis pada Sabtu lalu tak hanya menimbulkan korban jiwa.
Tapi juga membuat sejumlah rumah warga rusak.
Secara total, ada 3 rumah yang hancur akibat kecelakaan bus pariwisata ini.
Kini warga yang rumahnya rusak berharap.
agar ada bantuan dari pemerintah
Dari pemerintah untuk segera diperbaiki.
Tim Liputan CNN Indonesia.